Menteri Keuangan Sri Mulyani meluncurkan pengaduan pungutan liar berbasis online.
Ini merupakan respon program sapu bersih pungutan liar.
Yang dikampanyekan Presiden Joko Widodo.
Sistem tersebut bisa diakses melalui www.wise.kemenkeu.go.id.
Whistleblowing System merupakan aplikasi yang disediakan bagi seseorang.
Yang memiliki informasi dan ingin melaporkan suatu perbuatan berindikasi pelanggaran.
Di lingkungan Kementerian Keuangan.
Selain itu, Kementerian Keuangan juga menjamin kerahasiaan identitas pelapor pungli.